Masih di CNN Indonesia Newsroom, Google baru saja merilis hasil riset mengenai tren ekonomi digital di Asia Tenggara.
Hasil riset Google bekerjasama dengan Temasek dan Bain Company ini menunjukkan bahwa pada akhir tahun 2019,
Volume ekonomi digital Indonesia diprediksi akan menyentuh angka 40 miliar dolar Amerika Serikat.
Sekaligus menjadi yang terbesar pertumbuhannya di Asia Tenggara.
Laporan hasil riset Google, Temasek, dan Bain Company menyebutkan bahwa volume ekonomi digital Indonesia.
Menjadi yang terbesar dan paling cepat berkembang di kawasan Asia Tenggara.
Pertumbuhan ekonomi digital Indonesia diprediksi akan mencapai angka 40 miliar dolar Amerika pada akhir tahun 2019.
Atau naik 5 kali lipat dibanding dengan tahun 2015.
Yang hanya mencatatkan angka 8 miliar dolar dengan tingkat pertumbuhan rata-rata sebesar 49%.
Dua sektor utama pendorong pertumbuhan.
Ekonomi digital Indonesia adalah sektor e-commerce dan ride hailing.
Sektor e-commerce menyumbang 21 miliar dolar.
Sedangkan volume transaksi ride hailing Indonesia hingga akhir tahun ini diperkirakan akan mencapai 6 miliar dolar Amerika.
Menurut Randi Yusuf, Managing Director Google Indonesia,
Besarnya jumlah pengguna internet, perubahan behavior consumer,
Dan dukungan pemerintah adalah faktor kunci pertumbuhan ini.
Ya, dari itu contohnya dari report ini kita lihat ya.
misalnya dari kualitas
Dari quarter 2 tahun ini dibanding quarter 2 tahun lalu.
Dari sisi dari global, dari salah satu sumber Crunchbase.
Mereka lihat kata investasi dari venture capital turun, turun ya.
Tapi kalau lihat dari Asia Tenggara malahan.
Itu malahan masih naik 7% kalau nggak salah.
Jadi dari kalau karena menurut saya.
Menurut kami ya, investor dan segala yang luar.
Mereka melihat Asia Tenggara termasuk Indonesia mempunyai komponen-komponen struktural.
Yang menarik, yang demographic, raising income.
Internet user, like everything that yang kita diskusikan di report ini.
Juga semakin tambah ya.
Pertumbuhan ekonomi digital di kawasan Asia Tenggara.
Juga didorong oleh masuknya banyak arus modal asing.
Perlambatan ekonomi yang terjadi di kawasan Eropa.
Membuat banyak investor melirik kawasan Asia Tenggara.
Laporan ini menunjukkan bahwa investasi yang ditanamkan.
Untuk 3.000 startup di Asia Tenggara pada tahun 2019.
Hampir senilai 7 miliar dolar Amerika.
Dengan rata-rata investasi meningkat dua kali lipat dalam 3 tahun terakhir.
Sektor B2B, kesehatan, dan pendidikan juga menerima pendanaan ini.
Fakta lain yang menarik dari laporan ini adalah wilayah Jabotabek.
Menjadi pendorong utama pertumbuhan ekonomi digital di Indonesia.
Dandang Wisanggeni, Robin Kitt, CNN Indonesia.